Kabar penemuan mayat dalam karung yang mengambang di Danau Gawir.
Membuat geger warga Kecamatan Legok, Kabupaten Tangerang, Banten.
Saat karung dibuka, mayat pria ini dalam kondisi tanpa busana.
Dengan tangan dan kaki terikat tali serta diberi pemberat.
Mayat ini ditemukan oleh dua orang warga yang akan memancing di tepi danau.
Setelah penemuan jasad, Danau Gawir jadi sepi pengunjung.
Sampai 3 minggu kemudian.
Sisa garis polisi masih terpasang di pinggir danau.
Nah, karung tersebut kemudian tertiup angin.
Dan lama-lama semakin mendekat ke pinggir Danau Gawir.
Nah, warga yang biasa memancing di sini.
Itu sudah melihat kejanggalan di dalam karung tersebut.
Karena dari karung tersebut itu kelihatan bagian tubuh dari korban.
Dan ketika karung tersebut semakin mendekat,
Akhirnya semakin jelaslah bahwa di dalam karung tersebut.
Berisi sebuah jenazah.
Jasadnya dalam kondisi tangan dan kaki terikat.
Dan serta ada pemberat.
Dari hasil identifikasi terungkap,
Mayat ini adalah Suherlan.
Seorang pengusaha limbah plastik.
Warga Desa Bojong Nangka, Kecamatan Kelapa II, Kabupaten Tangerang.
Tidak butuh waktu lama bagi polisi.
Untuk menguak siapa pembunuh Suherlan.
Satu hari setelah mayat Suherlan ditemukan,
Atau pada Rabu 1 Juni.
Polisi meringkus SY dan MYM.
Tersangka pembunuh Suherlan.
Mereka tidak lain adalah tetangga Suherlan.
Dan terakhir terlihat di rumah korban.
Di hadapan polisi,
Keduanya mengaku membunuh Suherlan lantaran sakit hati.
Berawal pada Senin pagi 30 Mei,
Ketika kedua tersangka dan Suherlan menonton video porno di rumah Suherlan.
Di Bojong Nangka, Kecamatan Kelapa II.
Sambil menonton, korban melontarkan ucapan yang membuat SY tersinggung.
Kemarahan SY membuat ketiganya cekcok.
Pelaku sakit hati dengan perkataan korban.
Yang melecehkan kakak perempuan pelaku.
Korban ini meminta pelaku.
Untuk kiranya menawarkan kepada kakak korban.
Mau nggak 300 ribu dipakai oleh pelaku? Nah.
Nah, kemudian pada saat pelaku mendengar itu,
Ya, langsung naik darah.
Kemudian terjadilah cekcok dengan korban.
Emosi kakaknya dilecehkan.
Sy lantas memukul kepala korban dengan kapak.
Sedangkan MYM ikut menjerat leher korban dengan tali.
Korban yang berteriak meminta ampun.
Dan berulang kali menyebut dirinya hanya bercanda.
Malah membuat darah kedua tersangka tambah mendidih.
Sy dan MYM lalu memukul korban yang sudah tidak berdaya.
Dengan barbel beton hingga tulang rusuk korban patah.
Suherlan akhirnya tewas.
Berusaha menghilangkan jejak,
Sy dan MYM kemudian membungkus mayat Suherlan dengan karung.
Dan membuangnya di Danau Gawir.
Pembunuhan sang juragan limbah plastik ini.
Sontak membuat warga kampung terkejut.
Pasalnya, selama ini korban dan kedua tersangka pembunuhnya dikenal akrab.
Sy bahkan sering kelihatan ngopi di rumah Suherlan pada malam hari.
Katanya kan mereka itu sering ngopi bareng.
Katanya gitu, seperti itu kata tetangganya seperti itu gitu.
Cuman ya begitu kejadian ya sok juga saya juga ternyata pelaku sama korbannya adalah warga saya semua. Gitu.
Dalam kasus ini, hubungan pertemanan tersangka dan korban sebenarnya tidak harmonis.
Menurut Leopold, kekerasan terhadap korban adalah puncak akumulasi kekecewaan dan kemarahan yang selama ini dipendam.
Bisa saja selama ini.
Karena kondisi atau status ekonomi yang berbeda.
Itu terjadi akumulasi kekecewaan.
Dari korban yang mungkin selama ini cenderung meletakkan, memposisikan pelaku lebih rendah.
Sepeninggal Suherlan, rumahnya jadi tidak terawat.
Berminggu-minggu sejak kematiannya, belum ada kerabat yang datang untuk mengurus rumahnya.
Sy sehari-hari bekerja sebagai tukang reparasi barang elektronik.
Sementara MYM adalah asistennya.
Pasca pembunuhan, kerabat SY yang tinggal serumah turut meninggalkan rumah SY. Arief Kurniawan, Fajar Indrajaya, Tangerang.